Perayaan Idul Fitri tahun ini diikuti Presiden Joko Widodo di Kota Bogor, Jawa Barat.
Presiden melaksanakan sholat Idul Fitri di lapangan Astrid Kebun Raya Bogor bersama dengan masyarakat Kota Bogor.
Setelah sempat berlebaran di Aceh pada tahun 2015, Padang tahun 2016, dan 2017 di Jakarta.
Presiden Joko Widodo memilih untuk merayakan Idul Fitri di Kota Bogor tahun ini.
Presiden Joko Widodo tiba di lapangan Astrid Bogor pada pukul 6 lebih 45 menit.
Bersama Ibu Negara Iriana Joko Widodo, putrinya Kahiyang Ayu, dan menantu Bobby Nasution.
Selain bersama dengan masyarakat Kota Bogor, sholat Id Presiden kali ini juga didampingi oleh beberapa menteri Kabinet Kerja.
Seperti Mensos Idrus Marham dan Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Sholat Idul Fitri di lapangan Astrid Bogor dipimpin oleh Imam Didin Syaifuddin Bukhori.
Usai sholat Idul Fitri, Presiden dijadwalkan menggelar open house di kediamannya, Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.